Noda membandel di wajan ataupun di sutilnya. Ini bisa dilihat ya nih, tadi saya masak ya, masak.
Baik itu di kantor maupun mungkin asuransi pribadi.
Itu baru kita mulai mengenal kata stasiun.
Ia ingin mengetahui sudah seberapa besar dana simpanannya.
Pedesaan. Namun di luar
Betul. Thank you ya, Cak. Kita foto dulu ya, Cak.
Eits, tapi kok ini rasanya kayak perih panas gitu ya, terus gatel, kulit jadi merah-merah kayak iritasi gitu.
Nah, bagaimana melihat ini, Pak?
Boleh digambarkan kepada kami tahun 80-an itu kondisi Cicadas itu seperti apa?
Setelah pandemi menghalangi wisatawan dalam hampir 4 tahun terakhir ini.
Tapi kalau nggak ada If mungkin dia jadi starter. Nah kalau ada If.
Artinya kita bisa memisahkan dengan misalnya pilkada.
Supaya cepat penyambungan tulangnya itu.
Kebutuhan gandum tercatat sebesar 2,25 juta metrik ton atau tumbuh sebesar 1,22% dari periode yang sama tahun sebelumnya.
Apakah dia tepat waktu atau enggak.
Termasuk untuk kebutuhan fashion.
Eh, belum? Atau masih?
Satu ini ternilai lancar seperti itu ya.
3 bulan pertama tuh udah bulan tersulit dalam hidup gue kali itu.
Enggak, kan Anda di Pamulang.
Tapi pada waktu Pak SBY dulu banyak ditawari menjadi dubes lah, ditawari jadi itulah.
Yang membuat Pathuk ini menjadi sentra bakpia.
Benarkah pendidikan tinggi merupakan pendidikan tersier atau pilihan?
Cukup optimis sama dia yang gue memasukkan dia sebagai salah satu foreign yang perlu kita. Emang.
Untuk mengunjungi restoran-restoran tersebut. Ke situ, ya. Ya, ya. Jadi itu misi awalnya. Terima kasih. Ya, terima kasih.
Desain pemilu kita ini harus dibicarakan secara khusus.